Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Desa wisata Candirejo Magelang dikelilingi bukit bebatuan dan bentangan sawah hijau yang mempesona.
Tempat ini berjarak 3 km dari arah tenggara warisan dunia UNESCO, Candi Borobudur, dan 20 km dari pusat kota Magelang.
Desa wisata Candirejo ini menawarkan pengalaman mengikuti aktivitas sehari-hari warga lokal, tradisi budaya, dan ekowisata.
Selamat datang di Desa Wisata Candirejo Magelang.
Sekarang saya lagi berkeliling menggunakan andong untuk melihat keindahan alam yang
Ada di sini.
Menelusuri desa, perjalanan dimulai dengan transportasi yang jarang ditemui di perkotaan, yaitu andong.
Dalam perjalanan saya dapat melihat pemandangan pesawahan dengan sistem tumpang sari dan merasakan suasana pedesaan.
Desa wisata Candirejo ini juga memiliki berbagai tarian tradisional.
Yang diwariskan secara turun-temurun.
Salah satunya tari jatilan yang sering dipentaskan di pendopo Balkondes.
Membawakan tari jatilan ternyata tidak segampang kelihatannya.
Nah, sekarang saya bersama Mas Cahya, salah satu guru tari Jathilan.
Nah, Mas mau tanya nih, udah berapa lama tarian ini ada dan filosofi dibalik ini tuh apa sih tariannya?
Untuk berapa lama sendiri saya kurang tahu, tapi ini turun-temurun dari dulu, dari zaman penjajahan.
Nah, terus filosofi dari tari Jathilan ini menggambarkan prajurit Pangeran Diponegoro, pasukan berkuda yang sedang melakukan latihan untuk peperangan.
Mungkin untuk kesulitannya sendiri kan ini di masa pandemi ini sulit untuk mengadakan pentas seperti itu.
Nah, jadi takutnya nanti kalau nggak pentas udah lama, nanti takutnya anak-anak.

Selain terkenal dengan pemandangan dan seni budaya, Desa Candirejo juga memiliki banyak potensi ekonomi kreatif.
Seperti seni pahat batu, tas anyaman, dan produk makanan keripik tempe.
Lokal kita mengandalkan tempat-tempat wisata seperti Candi Borobudur, Candi Mendo, Candi Prambanan, dan tempat-tempat wilayah Magelang.
Di samping itu kita jual ke luar kota juga.
Misalnya yang kita jalan kita ke Tangerang, Jakarta, Pekanbaru, Medan, dan alhamdulillah sampai Papua juga.
Sedangkan untuk lampu taman dan hiasan lain kita ke luar negeri berhubung pandemi.
Jadi macet, Mbak.
Sejak pandemi itu alhamdulillah malah naik.
Tapi sejak ini pembatasan jadinya agak menurun dikit daripada pandemi kemarin.
Ya pastilah pengen ke luar negeri gitu kan.
Kan saya baru di Indonesia aja, pengennya ya dikenal seluruh dunia aja gitu.
Saya pengennya masalah penjualan itu bisa diperluas lagi.
Semoga ya ada pandemi ini cepat berlalu, cepat.
Selesai biar pemasarannya seperti sebelum pandemi. Pada awalnya, mayoritas masyarakat Desa Candirejo adalah petani dan buruh pabrik. Pada 1996, desa wisata ini juga
semoga ya ada pandemi ini cepat berlalu
Para warga mampu membangkitkan ekonomi desa dengan beralih menjadi pelaku wisata.
Dengan membeli produk kreatif buatan desa wisata, Anda turut membantu ekonomi masyarakat.
Desa Candirejo kemudian berhasil meraih sertifikasi sebagai desa wisata berkelanjutan.
Dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
you.
Tidak hanya memiliki keindahan alam.
Berbagai kegiatan wisata juga dapat ditemukan di Desa Wisata Candirejo.
Salah satunya rafting.
Selama pandemi, dilakukan beberapa penyesuaian.
Yakni jumlah orang dibatasi maksimal 4 orang.
Serta wajib menggunakan masker selama berada di atas perahu.
Jadi sekarang saya berada di Sungai Elo.
Sekarang saya mau rafting juga sekitar 10 km perjalanan.
Pasti bakalan seru.
Selama 3 jam saya menelusuri Sungai Elo dan Sungai Progo.
Arus sungai yang begitu kencang memicu adrenalin saya.
Sambil dimanjakan pemandangan deretan tebing yang memukau.
Selain rafting, wisatawan juga bisa menikmati serunya off-road.
Dengan mengendarai mobil jeep ke Bukit Menoreh.
Berpetualang mendaki pegunungan, saya melewati medan terjal, berliku, dan berbatu.
Namun sampai di atas, semua terbayarkan.
Dengan panorama lanskap dari atas bukit yang memukau.
Sampai saatnya nanti di waktu yang tepat.
Berwisata di Indonesia aja.
Untuk mendapatkan pengalaman terbaik dan tak terlupakan.
Perjalanan seru saya di Desa Wisata Candirejo.
Ditutup dengan keindahan city light di atas Bukit Menoreh.
Terima kasih Anda telah menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.